Mama yakin kalau Elsa itu selamat.
Ya mudah mudahan seperti itu, Ma.
Kok dia nggak hubungin mama?
Gimana dia mau telepon mama?
Makanya dia nggak ditemuin.
Mama dengar katanya kamu operasi mata.
Sekarang aku udah bisa ngeliat lagi.
Karena operasinya berjalan dengan lancar.
Alhamdulillah, Mama ikut seneng ngedengarnya, No.
Nanti kalau urusan kamu udah selesai.
Kamu udah balik lagi ke sini.
Kamu mau kan bantuin mama cari Elsa di sini kan, Nok?
Begitu balik ke Jakarta.
Aku nanti bantu untuk cari Elsa juga.
Makasih banyak ya.
Salam untuk mama papa kamu ya, No.
Gimana no, Elsa udah ketemu?
Sama sekali belum.
Mereka menghentikan pencarian.
Aku rasa sih Elsa.
Mama Sarah juga sepertinya masih yakin kalau.
Elsa pasti bisa ditemukan.
Tapi yang jadi pertanyaan, kenapa Elsa nggak coba untuk hubungin Mama Sarah ya?
No, terus terang mama jadi sedih loh.
Ya, sejahat jahatnya Elsa.
Dia itu kan pernah jadi menantu mama.

Masih jadi menantu mama.
Kita terus doakan saja buat Elsa ya.
Semoga Elsa baik-baik aja dan segera ditemukan. Ya.
Kita doakan ya, Pak.
Papa kamu gak ikut makan sama kita?
Papa aku kayak lagi sibuk deh.
Udah gitu takutnya papa merasa tua kalau gabung sama kita.
Jadi gak nyambung.
Adi, kamu kenapa sih kok nggak ambil lauknya?
Kamu kan suka ikan.
Kayak baru pertama kali aja makan di rumah aku.
Gak usah canggung gitu ya.
Catherine, kamu juga harus makan ikan loh.
Ikan bagus buat kesehatan mata.
Udah jangan sungkan-sungkan, yuk makan.
Kamu suka masak gak, Kat?
Iya, aku suka banget masak.
Kalau gitu, kita kapan-kapan masak bareng yuk.
Oh ya, ngomongin masakan, kemarin aku sama Adi masak bareng loh.
Kita masak omelet.
Seru banget deh.
Terus Adi nih ya, baru aja motong-motong bawang bombay.
Matanya udah kepedesan.
Pedih banget. Aku mau tiupin deh.
Terus dia udah keburu gak kuat.
Adi, pelan-pelan minumnya, ya.
Itu ntar durinya kalau kena tenggorokan sakit loh.
Adi kan beliin aku buku masakan yang lengkap banget.
Gimana kalau kita lihat-lihat dulu menunya apa?
Biar kita tahu nanti kita mau masak apa.
Aku kayaknya harus ke kamar mandi deh.
Kamu tahu nggak kamar mandinya di mana?
Rumahnya gede banget.
Biar saya antar aja.
Kamu tuh abis masak-masak sama Bella.
Tapi karena Bella memasak omelet.
Saya jadi mau.
Emang kenapa kalau masak omelet?
Ya kan kamu pernah bilang.
Kalau kamu suka sarapan sama omelet.
Jadi saya mau belajar.
Kamu tuh pintar banget.
Ya gombalnya.
Aku mau marah sampai nggak bisa loh.
Serius, saya memang pengen masakin buat kamu.
Yaudah, berarti kamu harus masakin aku.
Aku tunggu ya.
Kamu masih utang sama aku masakin omelet.
Sekarang saya udah bisa kok.
Karena saya udah minta mama saya buat ngajarin juga.
Kurang rapi? Apa yang mama megang?
Randy mesra-mesraan dengan Catherine di rumah ini.
Apa dia gak mikir kalau Jesse bisa ngeliat?
Kok Adi sama Catherine gak ada?
Pada ke mana ya?
Adi sama Catherine ke mana ya?
Saya udah ajak kamu ke.
Situasi seperti ini.
Pasti berat buat kamu.
Kamu jangan.
Catherine sama-sama kebelet pengen ke toilet bareng atau kenapa?
Aku yang mau ke toilet, cuman karena baru pertama kali ke sini.
Kan gak tahu.
Toiletnya di mana. Akhirnya minta.